Sementara itu dalam sambutannya saat acara Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional.
Prabowo Subianto mengaku siap mendukung sosok yang lebih baik pada Pilpres 2019.
Namun ada kondisi tertentu sebelum sikap itu jadi kenyataan.
Saya bahwa dengan segala kekuatan.
Saya dan Gerindra, kita akan berjuang.
saya pun siap mendukung kepentingan rakyat dan umat indonesia

Kita ingin Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Dan kita tidak mau jadi anteknya orang asing.